Mereka bilang saya itu master rebahan.
Mereka bilang kerjaan saya cuma jalan-jalan dan ngabisin uang.
Nyatanya, saya sedang ekspansi bisnis dan berkontribusi menggerakkan ekonomi negeri.
Nyatanya, dengan hobi ini, saya bisa membanggakan Indonesia.
Nyatanya, saya sedang menjelajahi indahnya Nusantara agar dikenal dunia.